Kagak bakal gue jual, gue pinjem doang. Ntar kalau urusan udah kelar, gue tebus lagi. Jangan, Bang. Ini kan pemberian pendiang emak saya, Bang. Iya, gue tahu. Kalau nih kalung jangan, Bang. Yang dulu aja abang nggak pulangin. Abang buat minum-minum. Abang buat judi. Belum ada gue pinjam. Bang! Bang, sadar, Bang. Abang kok tega sih, Bang? Timbang gue.